Bobby tahu Bobby bukan siapa-siapa.
Tapi Bobby sudah menganggap Mama sebagai orang tua Bobby sendiri.
Dan mau separah.
Mama saya pasti akan sembuh dan bisa normal lagi kan, dok?
Mama tenang ya.
Tapi prosesnya cukup lama.
Bu Retno harus terapi rutin.
Karena kerusakan sarafnya agak sulit penanganannya.
Ini pak polisinya nunggu aja ya, Bu.
Iya kan jaraknya rumah sakit sama rumah kan deket ya, Bu.
Kalau aku nggak pulang, mereka akan curiga aku menghindar.
Aku bisa stres kalau begini.
Mau apa sih polisi itu ke rumah?
Ya udah, saya pulang ke rumah sekarang ya.
Iya, iya baik, Bu.
Bu Retno masih harus dirawat intensif di sini.
Saya minta lakukan yang terbaik buat ibu saya.
Kami akan lakukan yang terbaik untuk Ibu Retno.
Makasih, Dok.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Apa yang
Dialamin Bu.
Retno.
Akan menjadi.
Cobaan buat.
Kamu.
Tinggal di sana.
Dan kamu tahu.
Nisa tidak.
Mungkin bisa.
Menjaga Bu.
Apa.
Lagi Reva.
terima kasih pak
Dan aku.
Aku harap kamu.
Bisa.
Sabar.
Semua itu.
Mama Retno itu udah aku anggap seperti mamaku sendiri.
Aku pernah mencintai anaknya.
Dan dia mengizinkan aku untuk menikah dengan anaknya.
Kami pernah hidup bersama bertahun-tahun.
Aku harus membalas kebaikan dia.
Dibuat dari apa hati Dewi?
Begitu banyak cacian, hinaan, dan hal gak pantas dari mertua dan keluarganya.
Dia masih menaruh hormat dan sayang kepada mereka.
Dewi, aku harus ke rumah sakit.
Aku masih banyak urusan di sana.
Aku juga harus pulang kok.
Bersama dengan Bang Oding, sekalian bawa Abi pulang.
Terima kasih udah datang untuk nengokin Abi dan Mama Retno.
Aku pamit dulu ya.
Itu Bu Nisanya.
Pak.
saya sudah pulang
aku akan ke rumah
ya aku tahu
aku akan ke rumah
aku akan ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
kamu sudah datang
Sayang, katanya kamu udah ngantuk.
Iya, Ma, Cherry udah ngantuk.
Bi, anterin Cherry ke kamarnya.
Gak mau ah.
Cherry mau sendirian aja.
Saya putrinya Ibu Retno.
Ini ada apa ya?
Kami ingin menyampaikan bukti penemuan terbaru.
Di lokasi kecelakaan itu, Bu.
Bu Dewi sama Abi udah datang.
Biar saya bantu dulu ya, Bu.
Pak Odi, biar saya.
Bang Oding, tolong bawa Bi masuk ke dalam dulu.
Wah, Oding harus ikut denger nih.
Biar tahu penyebab Bu Retno kecelakaan.

Oding lagi yang dituduh.
Ada apa ini, Pak?
Kamu cuma asisten rumah tangga di sini.
Saya putrinya Ibu Retno, saya keluarganya.
Jadi saya yang berhak menjawab atau bertanya.
Bu, berdasarkan penyelidikan kami di lapangan.
Kami menemukan bahwa mobil Bu Retno sudah disabotase.
Jadinya renyam tidak berfungsi.
agar kamu tidak berfungsi

Bobby.
Bobby bukan siapa-siapa.
Tapi Bobby sudah menganggap Mama sebagai orang tua Bobby sendiri.